Segala lagi, pada mau korban. Pan Idul Adha masih lama, Bang. Eh, tak, ini kambing bukan buat kurban.
Tapi buat pengajian wali matur safar di rumah si Markup.
Iya, Ta. Si Markum kan mau naik haji ke Mekah.
Dia bakal ngadain makan-makan tiap malam di rumahnya.
Emangnya lo nggak tahu tak?
Oh, begitu ya bang ya?
Makanya tak orang kayak kita nggak bakal sanggup naik haji.
Bang, segala sesuatu itu.
Kalau mau kita buat mudah, bakalan mudah, Bang.
Nah, sekarang berbalik lagi sama Allah, Bang.
Kalau Allah berkehendak.
Maka segala sesuatu yang tidak mungkin akan menjadi mungkin.
Emang bener sih, Ta.
Gua doain deh lo bakal cepet naik haji kayak si Markum.
Lo kan rajin ibadah.
Ya, gua duluan deh tadi.
Ditungguin sama babenya si Markum.
Alah.
Pokoknya semua urusan.
Kayaknya ada yang kurang nih, Kum.
Nah, biasa uang bensin.
Salah kayak gitu aja kecil.
Ah, bapak-bapak juga.
Ih, giliran duit aja sama I.
Ya, ilang ngambil di mana ke?
Jangan di lemari itu.
Nih.
Bensin pasti cukup.
Kayaknya, Kum, ada yang kurang nih, Kum.
Bang, mulut perlu diisi nih.
Mulut lu empannya bensin sekarang.
Lu ngomong yang bener dong sama Babe.
Lapar lu di jalanan.
Ya, di lemari itu juga yang mana ke lemari mana ke nanti lecet.
Nih, jangan minta lagi ya.
Ya kan nyari duit gua.
Makasih banget, Bang.
Nah, kalau gitu saya permisi ya, Bang.
Udah mau ke mana sih?
Ada urusan lagi.
Tahun depan lu tulung gue lagi.
Gue mau berangkat haji.
Supaya lu lagi yang bantuin.
Kalau sama Amroji semua beres.
Tapi itu baru sahabat namanya.
Berarti tahun depan kita jadi dong berangkat haji.
Kalau tanah gua lakunya mahal.
jgn sampai itu
udah mana arah

gua puj parte wak
Ih, Babe apaan sih? Ngomel mulu, capek deh.
Jadi si Sarta, Pak, yang menggantikan ibu.
Betul, Bu. Tadi Bapak sudah selesai ngurus surat-suratnya.
Untuk pengganti keberangkatan ibu.
Menurut Bapak, dia itu anak yang tepat untuk menggantikannya, Bu.
Dia taat beribadah.
Masih sakit, Bu?
Terima kasih, Pak. Ya.
Oh ya Bu, nanti kalau Ibu sudah merasa sehat,
Ibu bisa kan sekali-sekali menengok istrinya?
Insya Allah ya, Pak.
Pergi haji bukan pekerjaan yang mudah.
Mari kita bersama-sama mendoakan saudara Markum.
Mudah-mudahan selamat dan bisa menjadi haji yang mabrur. Amin.
Mari menyalahi peperiksaan.
Dan apabila Saudara Markum punya kesalahan,
Silakan bapak-bapak dan ibu-ibu bersalaman dengan tertib.
Kalau lu sholat di Ka'bah lu doain.
Nanti kalau tanah laku mahal, gue bisa kawin yang lebih muda lagi.
Emang nggak boleh apa?
Ilah malu itu.
Nah, iya cukup begitu aja.
Bang, jangan lupa ya.
Iya. Eh, lu belum muhrim ya? Lu sini.
Ya pedit amat sama anak.
Ya udah deh, kalau gitu.
Lu pergi haji bukan lantaran mau jadi mantu babe.
Yang jelas, lu harus ikhlas ibadah.
Berarti kagak jadi haji juga kagak kenapa-napa dong, Be?
Lu kudu haji kalau mau jadi mantu Babe.
Abe bagaimana sih?
Nya, maafin aja juga, Nya.
Ya Kum, baik-baik ya.
Biar jadi haji yang mabrur.
Amin, makasih nya.
Mohon maaf Pak, ini peraturan Pak, masalahnya Pak.
Tapi ini kan emak sama babenya, Pak.
Betul, hanya sampai di pintu gerbang ini aja.
Ya, sampai situ aja patuh, sampai situ boleh dah.
Saya minta hanya sampai situ ya, Pak ya.
Hati-hati, Bang ya.
Jangan lupa oleh-olehnya, Pak.
Ntar gue bawain onta buat lo.
Makasih ya.
Tunggu sini.
Bapak yang nganterin cuma sampai sini dong.
Ya udah deh, Be.
Kagak kenapa-napa deh, Be.
Ini nanti lu buat jajan nanti kurang di sono.
Lu ada-ada aja kenapa lo?
Allah, Babe.
Babe bener sih sama aye, Be.
Udah salim, salim, salim.
Eh, dia mewek lagi.
Gua mulai lu berantakin.
Udah, cepet, cepet, cepet.
Tungguin gue, Lea.
Eh, Tak.